Selama masa pandemi, cabang olahraga menembak adalah salah satu cabang olahraga yang terus melatih 10 atlet di Pelatnas.
Termasuk di antaranya Vidya Rafika yang telah lolos ke Olimpiade Tokyo pada nomor 10 meter air rifle putri.
PB Perbakin mengaku cukup beruntung masih bisa menggelar pelatihan di tengah pembatasan sosial akibat wabah corona.
Hal ini dikarenakan sifat olahraga ini yang tidak mengharuskan kontak antar atlet.
Bahkan, tiap atlet memiliki area kerja masing-masing dan tak ada pertukaran alat.
Nasib berbeda dialami cabang olahraga taekwondo yang tengah menyiapkan 6 atletnya untuk mengikuti babak kualifikasi Olimpiade Tokyo.
Kegiatan pelatnas yang seharusnya dilakukan di Gor Popki Cibubur kini terpaksa digelar secara mandiri di mes.
PB Taekwondo Indonesia menerapkan.
Protokol kesehatan yang cukup ketat dengan melakukan dua kali rapid test di bulan April dan membatasi keluar masuk orang di asrama putra dan putri.
Tim pelatih pun harus memutar otak dalam memberikan variasi latihan secara daring agar tidak membosankan dan berpengaruh ke mental atlet.
Terkadang, pelatih fisik taekwondo Abi Hasbullah memberikan kompetisi internal agar menaikkan semangat atlet.
Berdampaknya mungkin karena nggak pernah tanding aja sih setahun, pasti sih ada hilang feelingnya tandingan. Di mes kadang main PS, main game.
Kelebihan untuk kita atau manfaat yang besar karena kalau kemarin terjadi saja pra-Olimpik di bulan Juni atau misalkan di Oktober tahun ini.
Artinya persiapan kita masih sangat-sangat singkat ya, berhubungan dengan perubahan kehidupan dari latihan tatap muka ke latihan secara virtual.
Alhamdulillah ternyata diundur.
Kita masih banyak waktu.
Untuk memenuhi kebutuhan lubang-lubang yang masih kosong setiap individu atletnya.
Kini, pengajuan izin penggunaan GOR menjadi fokus utama karena sudah lama atlet taekwondo tidak berlatih optimal karena keterbatasan alat di mes.
Ketua Umum Komite Olahraga Nasional Indonesia KONI Pusat, Marciano Norman berjanji secepatnya mencarikan solusi bersama dengan Kemenpora dan gugus tugas.
Untuk mengeluarkan protokol kesehatan bagi cabang olahraga bela diri.
Agar menambah wakil Indonesia di
Kembali kepada Olimpiade tadi, yang paling penting adalah penyesuaian, reprogramming atlet ya.
Reprogramming dalam pembinaan atlet itu sendiri, sehingga puncak performance-nya ada pada bulan Agustus 2021.
Pada akhir tahun diharapkan bisa dilaksanakan kejuaraan nasional dan uji tanding.
Tentunya sambil terus mengikuti perkembangan kondisi pandemi demi tetap menjaga keselamatan pahlawan olahraga Indonesia.
Azalea Pinata, Julian Asri, Jakarta.